Kita ke informasi pertama, DPRD DKI Jakarta menilai keputusan Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan mengizinkan reklamasi Ancol membingungkan.
Ada ketidaksesuaian dasar peraturan dalam mengeluarkan izin reklamasi tersebut.
Anggota Komisi B DPRD DKI Jakarta Gilbert Simanjuntak mengatakan penerbitan izin reklamasi Ancol oleh Gubernur DKI Jakarta dilakukan secara diam-diam dan tidak melalui pembahasan DPRD.
Lebih dari itu, ia menyebut SK Gubernur yang dikeluarkan Anies ini cacat hukum.
Sebab SK hanya didasarkan pada undang-undang tentang keistimewaan DKI, tentang Pemda, dan tentang administrasi pemerintahan, padahal SK ini mengenai zonasi.
Menurut Gilbert, mengeluarkan peraturan harus didasari dengan peraturan yang lebih tinggi.
Dan dalam kasus ini peraturan di atas SK Gubernur ada Perda, RDTR dan juga zonasi.
Selain itu, sebelum SK dikeluarkan harus dilakukan konsultasi teknis dengan KKP.
Dan juga ada analisis mengenai dampak lingkungan.
Dalam 11 tahun, mereka hanya berhasil membuat daratan 20 hektar.
Ini tiba-tiba mau ditambah 135 hektar.
Itu tanah dari mana?
Potensi tanah di sungai apa mereka sebutkan?
Tetapi secara akal sehat, common sense, hampir nggak mungkin dari sungai itu bisa 135 hektar.
Secara akal sehat ya.
Ya mungkin kita salah, tetapi luar biasa lah kalau sampai kita salah.
Dari situ saja kita sudah merasa aneh, kok bisa.
Artinya akan ada pengambilan tanah dari tempat lain dan itu kan ada kerusakan lingkungan.
Apakah ada AMDALnya?
Termasuk AMDAL kemudian membuat pulau.